Rani, aku tidak mencintaimu, Rani.
Lelaki mana yang mau menikahi perempuan cacat seperti kamu?
Kalau tidak disuruh orang tuanya.
Tega sekali kau berencana seperti itu, Mas.
Kalaupun kita pertahankan pernikahan ini.
Itu sangat menyakitkan.
Aku tidak pernah mencintai kamu.
Aku tidak mencintaimu.
Itu demi mempererat tali persaudaraan kita, Jal.
Walaupun anak saya cacat.
Tapi saya tidak akan pernah menikahkan dia.
Dengan lelaki yang tidak jelas arah hidupnya.
Seperti anak kamu.
Menerima lamaran itu, Pak.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Saya terima nikahnya.
Dengan mas kawin seperangkat alat sholat.
Ya Tuhan, ampuni dosanya, Tuhan.
ya tuhan ampuni nusantara
terima kasih tuhan
Ya Allah, selamatkan suamiku ya Allah.
Selamatkanlah dia.
Mas Denny, Mas Denny kenapa?
Saya tidak tahu.
Tiba-tiba dia jatuh dan pingsan, Pak.
Tidurkan di kamar saya.
baik baik baik
kau memang kacauan
Hidup untuk.
Allah.
Mas, Mas Denny mau makan?
Saya buatkan mie ya.
Atau Mas Denny mau ngopi dulu?
Istri macam apa kamu ini?
Masa jam segini nggak ada makanan di atas meja?
Saya belum sempat masak.
Karena saya harus merawat Mas yang jatuh pingsan dari subuh tadi.
Kamu ini perempuan tidak berguna.
Ya betul, di sini rumah Pak Denny.
Ibu sebenarnya tidak apa-apa.
Hanya mengalami luka ringan.
Yang penting obat antibiotiknya diminum sampai habis ya, Bu.
Agar lukanya lekas kering, Bu.
Terima kasih, Dok.
Kalau begitu saya permisi dulu, Bu.
Pak, cepat.
Ibu khawatir Denny lukanya parah, Pak.
Orang kata Rani cuma luka ringan saja kok, Bu.
Rani takutnya cuma supaya kita tidak panik saja, Pak.
Masa Rani mau bohong sih?
Kenapa Mas Denny memperlakukan aku seperti itu?
Aku tidak mencintaimu, Rani.
Lelaki mana yang mau menikahi perempuan cacat seperti kamu?
Kalau tidak disuruh orang tuanya.
Tega sekali kau berencana seperti itu, Mas.
Kalaupun kita pertahankan pernikahan ini.
Itu sangat menyakitkan.
Aku tidak pernah mencintai kamu.
Aku tidak mencintaimu.
Jangan paksakan saya untuk mencintai Rani, Pak.
Kamu sembuh, Nak.
Ini sebuah keajaiban.
ini semua keajaiban
Terima kasih ya Allah.
Engkau berikan aku.
Kenikmatan sebesar ini.
Maha besar Engkau, ya Allah.